Menuju Jember, Jawa Timur, Presiden Joko Widodo menghadiri Jember Fashion Carnaval 2017.
Kedatangan Jokowi menjadi penanda kehadiran pertama seorang presiden di ajang yang diakui dunia sebagai World Class Fashion Carnival itu.
Model akan memanjakan undangan dan masyarakat yang datang ke area Jember Fashion Carnaval atau JFC.
Jokowi sengaja menambah durasi kunjungannya ke Jember untuk menyaksikan ajang yang memasuki tahun ke-16.
Rencananya Jokowi yang didampingi Menteri Pariwisata Arief Yahya akan hadir pukul 2 siang.
Berbagai pakaian etnik kontemporer ditampilkan di ajang yang gagas Dinan Faris.
Rancangan kostum terinspirasi adat Sumatera, Papua, hingga Betawi.
Jember Fashion Carnaval menjadi fenomena seni kolosal yang menarik perhatian Presiden.
Joko Widodo. Dari ajang ini lahir berbagai prestasi termasuk pelaku industri kreatif.
Tangan terampil Eko Purwanto menggerakkan kuas menyapu kulit wajah Denan Faris, Presiden Jember Fashion Carnaval atau JFC.
Bukan tanpa sebab Eko dipilih sebagai make up artis bagi sang presiden.
Eko, generasi awal JFC, merasakan jatuh bangun bersama Denan membesarkan JFC.
Tangan dingin Dinan membawa Eko dari Jember sampai ke kancah Asia.
Juara Asian Pac Beauty Award 2013 menjadi pencapaian tertinggi Eko.
Awalnya saya kerja di Disneyland Paris.
Awalnya pertama itu dianjurkan untuk jadi model.
Awalnya simple sih kostumnya.
Sampai berkembang-berkembang sampai seperti ini.
Tantangan ini sesuai tema.
Sekarang seandainya temanya Sriwijaya.
Jadi kita ngikut dari warna, kita ambil dari motif-motif batiknya.
Atau ininya apa?
Jadi motif-motif Sriwijaya itu seperti apa gitu.
Karena mungkin udah job terbangnya udah di atas.
Mungkin kita udah biasa lihat tema langsung kita gini gini gini gitu.
Menjabarkannya lebih mudah.
Bagi Dinan, kebanggaan yang ia rasakan adalah ketika JFC diakui oleh dunia dan anak didiknya berprestasi.
Dianggap contoh keuletan anak desa yang mau berkembang dan mendunia.
Eko kini menangani beberapa artis ibu kota.
Menjadi make up artist di ajang JFC bukan perkara mudah.
Selain urusan estetika, tema-tema JFC yang eksentrik membuat makeup artist bisa menyesuaikan karakter.
Saya masih ingat ya siapa itu Eko dan segala macam.
Eko adalah orang yang
kemudian dia yang mau make up saya

dia memang sudah menjadi mendapatkan pengakuan juga dari berikutnya
dia memang sudah menjadi mendapatkan pengakuan juga dari berikutnya
dia memang sudah menjadi mendapatkan pengakuan juga dari berikutnya
Masyarakat, bahkan artis, dia juga sebagai makeup artis dan segala macam yang itu pun sangat membanggakan saya.
Dan dia udah profesional di bidang itu.
Dedikasi ribuan orang yang terlibat JFC terbayar dengan kehadiran Presiden Joko Widodo.
Jokowi mendaulat Jember sebagai kota karnaval.
JFC kini masuk barisan World Class Fashion Festival bersama Rio de Janeiro di Brazil dan Pasadena di Amerika Serikat.
Kedatangan Jokowi disambut antusias oleh warga.
Jokowi datang bersama istri.
Iriana, dan Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Presiden Jokowi menyaksikan satu demi satu model yang mengenakan kostum bertema The Sriwijaya Empire.
Berbagai kostum pemenang ajang internasional dihadirkan antara lain King of Papua, Chronicle of Borobudur, dan Princess of Borneo.
Elaborasi unsur adat dan kontemporer menghadirkan kebebasan berekspresi perancang muda tanah air.